Di dalam rumahnya sendiri yang berada di kawasan Jalan RB Siagian, Lorong Cendrawasih, Kota Jambi.
Karena tentunya penghasilan mereka yang sempat mandek akibat pandemi kini mulai mengalir kembali.
Kita menjadi lebih mudah mengakses dunia digital.
Sebenarnya timnya luar biasa, bro. Menurut gue tim itu luar biasa. Dengan adanya Kelly Purwanto juga, ada.
Membayar kewajiban bunga utang.
Lalu KPR dan juga KPA ini juga akan naik terus.
Agar masyarakat atau daerah-daerah yang
Yang kedua, menahan sisi demand-nya untuk tidak turun terlalu dalam.
Yang butuh untuk dihargai dan didengarkan aspirasinya.
Responden secara representatif di seluruh Indonesia.
Untuk tetap asri dan semakin hijau sejak awal masa kepemimpinannya.
Bayi yang dianggap sudah tak perlu alat bantu pernafasan.
Either mengantarkan susu atau berbagai keperluannya lah.
Ia mengaku kebiasaan ini dimulainya sejak masih menghuni kos pada tahun 2008 lalu.
Apa yang harus difokuskan supaya nggak usah grow dulu deh, tapi sustain dulu.
Untuk menikmati kesegaran es durian.
Itu kita juga harus bersamaan dengan dokter secara fisiknya.
Lebih terarah. Ada lagi juga.
Karena selama ini teknologi pengolahan air laut atau air asin dengan menggunakan reverse osmosis misalkan dengan RO itu membutuhkan energi yang sangat tinggi sekali.
Jadi ada memang faktor ekonomi di mana terjadi resiko yang naik secara global.
Dengan sudah ada mitigasi ya Pak kondisi seperti ini terutama terkait dengan cuaca.
Geprek daging ayam yang sudah digoreng.
Karena semakin banyak orang yang ingin memamerkan keterampilan tangannya di depan teman mereka.
Selain himpitan ekonomi, akses SMA atau sekolah kejuruan yang jauh menjadi penyebabnya.
Sampai sekarang belum juga terdistribusikan.
Dan juga mayones biar tambah gurih.
Nah, itu yang kita cari yang mana.
Karena mental lo itu dibentuk di situ.
Tunjukkanlah permainan yang seharusnya dimainkan.
Kalau di Inggris Raya memang sudah tidak apa-apa.